Direktorat Reserse Narkoba Kepolisian Daerah Metro Jaya terus menggalakkan perang terhadap narkoba.
Kali ini petugas berhasil mengungkap tiga bandar narkoba jenis tembakau gorila yang diedarkan melalui media sosial di Jakarta.
Dalam penangkapan tersebut, polisi menyita barang bukti 10 kg tembakau gorila, sejumlah paket siap edar, buku tabungan, dan alat pres.
Setelah menangkap TST di wilayah Tebet, Jakarta Selatan, Ditres Narkoba Polda Metro Jaya berhasil mengembangkan penyelidikan.
Dan mencokok dua bandar besar narkoba jenis gorila.
Keduanya ditangkap di lokasi berbeda. AA ditangkap di tempat kos di Jagakarsa, Jakarta Selatan, dan MY ditangkap di Utan Ceger, Bekasi Selatan.
Dalam penangkapan, polisi menyita barang bukti 10 kg tembakau gorila, sejumlah paket siap edar, buku tabungan, dan alat pres.
Adapun pelaku memakai modus memasarkan barang haram ini melalui media sosial, kemudian mengantarnya menggunakan jasa pengiriman.
Sebagian besar sasarannya adalah pekerja dan mahasiswa.
Pelaku menjual tembakau gorila paket 5 gram Rp450.000, sedangkan paket 500 gram Rp7 juta.
Hasil pelaksanaan tugas pengungkapan kasus narkotika golongan 1.
Di mana yang dikenal oleh masyarakat luas jenis tembakau gorila.
Bermula dari penangkapan kemarin, tersangka pertama TST pada hari Rabu.
Di TKP Jalan Tebet Barat pada hari Rabu 18 Januari.
Penyidik telah mengembangkan ke atas dan berhasil.
Menangkap satu orang tersangka bernama AA.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal 114 ayat 2 tentang narkotika dengan ancaman pidana maksimal hukuman mati.
Badru Zamal, Jakarta.
Tembakau gorila merupakan jenis narkotika baru dan telah masuk dalam undang-undang tentang narkotika.
Badan Narkotika Nasional BNN akan menjerat para bandar.
Tembakau gorila dengan pasal yang sudah ditetapkan dengan ancaman hukuman mati dan penjara seumur hidup.
Menurut Kabag Humas BNN Slamet Pribadi, hingga saat ini pihaknya belum menemukan penjualan tembakau gorila secara langsung di Indonesia.
Pemesanan narkotika jenis baru tersebut masih dilakukan secara online langsung dari Amerika Serikat.
Mengonsumsi tembakau gorila akan merusak fungsi hati, kemudian ginjal.
Dan menimbulkan halusinasi yang dapat membuat penggunanya melakukan sesuatu di luar akal sehat.
Tembakau gorila berbentuk serbuk berwarna putih kehijau-hijauan yang dicampur dengan tembakau dan diolah di Amerika.
Saat ini AB CH Meniaka dalam saat sementara yang ada dalam bentuk powder yang dicampur dengan tembakau yang kemudian menjadi nama viral adalah tembakau gorila, saat ini sudah masuk klasifikasi narkotika.
Artinya BNN sekarang sudah berwenang dan kalau ada pelanggaran, kejahatan sama dengan narkotik lain.
Bisa hukuman mati 20 tahun atau 5 tahun.